Panitia turnamen Piala AFC 2018 memilih tiga pemain dari klub Indonesia yang mencetak gol terbaik di matchday keempat fase grup.
Gol terbaik itu jatuh ke tangan Rezaldi Hehanusa, Stefano Lilipaly, dan Addison Alves.
Berikut cuplikan 3 gol terbaik dari klub Indonesia yang dirangkum oleh website AFC.
Gol Stefano Lilipaly ke gawang Thanh Hoa yang mengantarkan Bali United menang 3-1 mendapatkan 31.446 suara. Gol cantik lainnya datang dari Rezaldi Hehanusa.
Pemain Persija Jakarta ini mencetak gol cantik saat tim Macan Kemayoran mengalahkan Tampines Rovers 4.
Gol ini mendapatkan 85.313 suara.
Tak hanya Rezaldi Hehanusa, Persija pun diwakili oleh Edison Alves.
Gol yang menentukan kemenangan.
1-0 Persija atas Song Lam Ngean ini mendapatkan 106.418 suara.